Aduh, aduh, aduh, aduh, buah kelapa jatuh di parit. Ngapa sih ayang Kiki jerit-jerit? Ya, ya, ya, ya, ya. Kiki lulus ya, Kiki.
Apa? Ayang Kiki lulus ujian? Alhamdulillah. Uya jadi ikutan seneng. Tapi Ayang Kiki, bentar. Ini di depan ada mobil.
Beritahukan sekarang.
Doakan semoga persoalan ini segera terungkap ya dan ada titik terang.
Saya pamit pulang kalau begitu ya.
Terima kasih atas waktunya, maaf mengganggu.
Dengerin kata-kata Al tadi ya.
Kalau ada hal yang kamu tahu, tolong kamu kasih tahu.
Jangan kamu sembunyikan.
Kita udah pernah janji.
Satu sama lain.
Nggak ada lagi kebohongan dalam pernikahan kita.
Kasih tau papa ya.
Hati ini rasanya semakin gak tenang.
Siapa sebenarnya yang sudah membunuh Roy?
Gak apa-apa deh bosan berbaring begini.
Demi anak aku sama Mas Al.
Ini Kiki buatin susu hamil buat Mbak Andin.
Mas Al yang suruh.
Katanya biar Mbak Andin sama Aladin makin strong.
Kiki sampai lupa.
Belum ngecek, Mbak.
Bentar Kiki cek dulu ya, Mbak ya.
Pak, tangannya geter nggak bisa ngetik, Mbak.
Kan.
ini mau ngecek
Ya ngecek.
Udah masuk nih. Nama panjangmu siapa? Oh, Kiki Aminarti, Mbak. Kiki Aminarti.
Mbak Andin, Kiki beneran gak lulus. Kali ini Kiki gagal lagi, Mbak.
Udah tau nih kalau kayak gini ceritanya.
Serius? Mbak Andin gak bikin Kiki bahagia kan? Emang lulus, Ki. Nih. Sumpah.
Gara-gara Mbak.
Andin selalu ngajarin Kiki.
aya gvr sujian alhamdulillah ugadi hutan seneng calculateduttering seneng namanya
Ikutan seneng. Tapi Ayang Kiki, bentar. Ini di depan ada mobil box. Bawa barang-barang katanya disuruh Pak Bos buat.
Ketemu sama Bu Andin. Oh, yaudah kalau gitu bentar Kiki kasih tahu Mbak Andin ya. Mbak Andin, katanya
Oh ya, di depan ada orang nganterin barang. Katanya cuma Mas Al. Oh, mungkin tuh orang buat nganterin.
Barang-barang buat itu deh, kayak desain kamarnya Reina. Suruh masuk aja. Suruh masuk, Pak.
Ya, kata Mbak Andin suruh masuk aja. Oh begitu, siap, siap, siap. Oke. Bang, masuk aja.
Bikinin Rena kamar baru. Iya, supaya Rena punya kamar sendiri.
Mbak Andin sama Mas Al bisa aja deh kalau nyari kesempatan Rena ditaruh di kamarnya sendiri biar.
Sok tahu deh kamu. Maafin Kiki, Kiki terlalu bahagia.
Kiki. Makasih ya, Mbak Andin, sekali lagi.
Pasti ibunya Kiki bangga sama Kiki, Mbak Andin.
Pasti Ki. Ya udah boleh kali ya pintunya dibuka biar orangnya masuk. Tolong.
Boleh banget Mbak Andin kalau.
Mau bangun kapan aja, halal sifatnya.
Apa kamu benar-benar sudah tidak pernah lagi diganggu sama Ricky?
Tapi kalau seandainya dia ngeganggu kamu.
Aku minta kamu langsung kasih tahu aku.
Aku akan ambil tindakan.
Oh ya, satu hal lagi.
Kalau kemarin Andin.
Mau memindahkan makamnya Nindi.
Aku kemarin nyari tas sama dompet kamu ke rumah sakit.
Nggak sengaja aku ketemu dengan Mirna.
Andin mau memindahkan makamnya Nindi.
Itu artinya apa?
Andin sama sekali belum tahu.
Kalau Rena adalah Nindi.
aku sudah tahu
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
aku sudah tahu
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.